Halo, selamat sore, Anda menyaksikan CNN Indonesia Go Mudik Update pukul 17 waktu Indonesia Barat bersama saya Eva Yunizar.
Kami akan menghadirkan informasi terkini mengenai arus balik Lebaran 2019.
Hingga 5 hari setelah Lebaran, ribuan penumpang masih memadati stasiun Cirebon.
Hingga Senin sore, lebih dari 12.000 penumpang kereta api memadati stasiun Cirebon.
Meski puncak arus balik telah terjadi pada 9 Juni kemarin,
Manajer Humas PT KAI Daop 3 Kuswardoyo mengatakan,
Hingga 11 Juni nanti seluruh tiket kereta api Lebaran sudah habis terjual.
Sampai dengan H+5 hari ini, untuk keberangkatan dari Daop 3 Cirebon.
Hari ini sudah tercatat sebanyak 12.100 pengguna jasa yang berangkat dari Daop 3 Cirebon.
Apabila kita kalkulasikan secara keseluruhan di masa angkutan Lebaran ini untuk arus balik,
Mau ke Jakarta 2 minggu sebelum Lebaran. Susah, susah kalau 2 minggu sebelum Lebaran, banyaknya.
Eksekutif. Iya. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Vinanda Rahmaulida di Stasiun Cirebon, Jawa Barat. Selamat sore, Vinanda. Bagaimana kepadatan penumpang di
Kalau kita melihat memang puncak arus balik sendiri sudah terjadi pada tanggal 9 Juni 2019 kemarin.
Bukan hanya saja di jalan tol Trans Jawa ataupun di jalan arteri.
Namun ternyata juga di stasiun.
yang khususnya di jawa barat
Khususnya di kota Cirebon ini juga mengalami lonjakan penumpang.
Sudah ada lebih dari 12.000 orang yang akan mengarah ke arah Jakarta.
Kemudian Yogyakarta, Purwokerto, dan juga Bandung.
Ini juga menjadi tempat-tempat yang menjadi favorit masyarakat untuk kembali ke rumah dan ataupun kampungan halamannya masing-masing.
Nah, memang kalau
Hingga saat ini data terakhir yang kami dapatkan.
Memang sudah ada 109.000 orang yang menggunakan jasa kereta api Lebaran untuk pulang ke kampung halamannya.
Ke beberapa kota besar seperti yang tadi sudah saya sebutkan juga.
Namun memang kalau melihat arus balik pada saat ini,
Nantinya diprediksi ini hingga malam hari nanti, Eva, ini akan terus terjadi lonjakan penumpang.
Meskipun diprediksi tidak akan sebesar seperti hari sebelumnya.
Yang sudah mencapai 12.600 orang ataupun penumpang yang mengarah ke arah Jakarta.
Dan sekitarnya.
Nah, kalau pada malam hari ini memang juga banyak ternyata kereta-kereta yang nanti akan mengarah ke arah Jakarta.
Khususnya yang disediakan oleh Daob 3 Cirebon sendiri.
Karena untuk kereta mudik Lebaran dan juga untuk arus balik sendiri memang sudah disediakan 10 kereta api tambahan.
Dari total 60 kereta api tambahan untuk secara nasional.
Kemudian 50 di antaranya ini melewati Daop 3 Cirebon.
Dan 10 kereta api tambahan lainnya ini mengarah dari Cirebon menuju ke arah Jakarta.
Sehingga memang sebetulnya dari pihak kereta api sendiri juga telah
Menyediakan sejumlah layanan dan juga penambahan fasilitas untuk masyarakat.
Karena adanya lonjakan penumpang yang terjadi dari tahun sebelumnya.
Dan untuk masyarakat sendiri memang untuk tiketnya ini sudah habis terjual hingga tanggal 11 Juni nanti.
Namun memang tentunya ada beberapa tiket yang masih bisa dijual secara online.
Namun ini tentu masyarakat harus berburu lebih giat lagi untuk mencari informasinya secara online.
Karena tentu ada beberapa.
Tiket-tiket yang dibatalkan oleh masyarakat.
Sehingga ini juga dapat menjadi peluang bagi masyarakat yang ingin kembali lagi ke arah Jakarta.
Menggunakan kereta api untuk terus berburu tiket.
Seperti tadi saja memang sudah ada 64 tiket yang dilepas.
Namun dalam waktu 4 menit saja ini juga sudah ludes terjual, Eva.
Baiklah, Vinanda Rahmaulida melaporkan langsung dari Stasiun Cirebon, Jawa Barat.